Ikan parinya digoreng.
Teman kita tadi goreng.
Ujang, Asep, kamu teh kunaon sih?
Meni careurik kitu ah.
Masa teman kita digoreng?
Mau lari ke mana kamu bocah jelek kayak bebek?
Cepat serahkan koin itu. Ayo.
Koin ini bukan milik kalian.
Keras kepala anak ini.
Tangkap, aduh.
Dasar anak bandel, kurang ajar.
Tak tangkap kamu, eh.
Koinnya jatuh lagi.
Wah, untungnya kita, Sep.
Kita sudah menyelamatkan anak ikan pari ini.
Mudah-mudahan kamu bisa tidur dengan tenang ya.
mari kita tidur
Enak banget.
Enak banget.
Kalau kita makan ikan pari.
Mindahin anak ikan pari itu ya?
Wow, wanginya enak banget.
Ikan parinya digoreng.
Teman kita tadi goreng.
Ujang, Asep, kamu teh kunaon sih?
Meni careurik kitu ah.
Om Botak sadis. Masa teman kita digoreng?
Jadi dipikir kalian teh kalau Ambu teh ngegoreng ikan.
Kesayangan kamu itu.
Ya Allah, tuh lihat tuh kesayangan kamu.
Sama Ambu tadi pindahin ke tempat yang lebih gede.
Maksudnya teh ikan pari itu?
Enggak atuh Asep, ya Allah.
Ya udah tuh ya. Sebentarnya.
Nih, dengerin semua nih.
Ini teh udah gawat.
Gara-gara bom ikan itu,
Aduh, mahal itu, Jang, kalau dijual.
Koin mas nih. Koin mas.
Sekarang penjahat itu ngejar-ngejarin koin ini.
Bom itu teh bikin celaka anak ikan pari ini.
Tabuknya teh sampai begitu.
Lihat, kasihan kan?
Perdine terus.
Kita harus cepat-cepat.
Basmi tukang bom itu.
Teman-teman, gimana kalau nanti malam
Kita selidikin tukang bom itu.
Tapi sebelumnya teh.
Kita harus melepaskan anak ikan pari ini.
Kasian, induknya cari-cariin dia tuh.
Itu teh perahu mereka.
Iya, di dalam perahu itu teh.
Yo, kerja yang baik, yang bener.
Biar daya ledaknya luar biasa, gitu.
Itu dia lagi bikin bom ikan.
tuh tuh tuh
Suara apaan tuh?
Yaudah, kerjain lagi.
Aduh, aduh.
Di dekat kaki kamu teh.
Aduh.
Cuy.
Pasti ada orang yang ngintip.
Yo wes, kita bom aja.
Bom, cepet dibom.
Gawat, ada yang lempar bom.
Lebar, lebar sekarang, Bos.
Alamak, tidak.
Bomnya berarti ketukar.
Nah.
Awas kamu, tak kejar kamu.
Teman-teman kita dikejar-kejar penjahat.
Gimana tangkapan ikan hari ini? Nah, ini nih. Satu, satu, satu. Ini nih. Asep, Asep, Asep, yang bener ah, ngebenerin.
Gak suka ya sama muka beta, ha?
Bukan begitu, Bang.
Hasil tangkapan.
Ini kagak dapet.
Nini teh datang ke sini sengaja mau beli ikan langsung dari nelayan biar murah.
Raha jadi nggak bisa.
Ya udah atuh Bu, kalau gitu mah.
Nanti kita beli di tempat pelelangan aja.
Beta kasih gratis.
Mau, tapi Neng Uis teman Mbak Hendrik.
Ikan murah. Ayo.
Bapak, ibu-ibu, ikan murah, ikan murah.
Ikan murah, ikan murah.
Itu ikannya kok warnanya kisut gitu?
Belum di make up ya?
Namanya juga ikan.
Murah, Pak.
Tuh, lihat tuh. Nah.
Ada yang nggak jelas.
Ini.
Itu 5.000 aja.
Kita beli ikannya.
Nggak beres ah.
Please, jangan dibeli.
Kalau ikan murah teh pasti ada apa-apa.
Man.